Telepon Yayat Supriyatna, itu pengamat tata kota.
Kang Yayat, selamat malam.
Iya, Kang Yayat, ini terkait dengan ledakan yang terjadi di Kosambi kemarin.
Anda melihat ada kejanggalan atau paling tidak ada unsur kelalaian.
Terkait kita berbicara mengenai perizinan, kemudian pendirian lokasi perusahaan tersebut.
Iya, yang pertama kita lihat.
Kalau apa yang dikatakan oleh Pak Bupati.
Dari perizinan peruntukan yang awalnya gudang itu tidak ada masalah.
Tetapi ketika berubah menjadi pabrik.
Apalagi pabrik ini pabrik pengepakan, pengemasan kembang api.
Di situlah ada pertanyaan, izinnya boleh.
Tapi ketika berubah, apakah ada prosedur yang namanya sertifikasi layak fungsi bangunan?
Jadi dari gudang menjadi pabrik itu berbeda standarnya.
Dalam konteks standar dalam peraturan daerah bangunan dan gedung.
Itu ada namanya aspek keselamatan, keamanan, dan kenyamanan penggunaan bangunan.
Nah, kalau misalnya tadi gudang tiba-tiba berubah.
Menyimpan bahan-bahan yang bersifat eksplosif.
Bahan-bahan yang punya unsur kimia yang mungkin mudah terkontaminasi.
Kalau nanti ditemukan misalnya hasil penyelidikan bahwa sumber kebakaran misalnya dari.
Korsleting listrik lah.
Jadi pertanyaan, kalau korsleting listrik itu terjadi di gudang penyimpanan,
Bagaimana standar penyimpanan barang-barang berbahaya di gudangnya.
Nah, kalau lihat dari desain bangunan yang ada, itu jelas kalau untuk barang-barang yang berbahaya ini.
Rasanya masih ada hal hal yang dianggap menyimpang.
Karena sekali lagi saya mengatakan kalau melihat izin, orang melihat prosedural.
Tapi kalau melihat dari praktek.
Kita akan lihat kasat mata.
Ini pabrik, apakah pabrik menggunakan aspek-aspek keselamatan kerja 3K?
Kalau aspek keselamatan kerja itu dipenuhi.
Maka ketika terjadi kebakaran, seharusnya misalnya ada untuk ruang evakuasi.
Pintu tidak terkunci, ada early warning system, dan ada cara-cara yang harus dilakukan.
Nah, dalam hal yang terjadi kemarin itu kelihatannya para pekerja.
Yang bekerja.
Pada zona industri atau pengemakan barang-barang berbahaya ini.
Kalau tidak dilindungi dengan aspek keselamatan, jelas.
Izin hanya sekedar prasarat dari sesuatu yang dilarang kemudian dibolehkan.
Tetapi kalau dalam pengelolaannya terjadi kesalahan dalam praktek pemanfaatan bangunan.
Yang tidak memenuhi standar itu penyimpangan.
Berarti balik lagi ini ada lemahnya pengawasan terhadap.
Khususnya dari pemerintah daerah ya.
Kalau kita lihat kan ledakan atau kebakaran yang terjadi di pabrik atau gudang kembang api.
Bukan hanya terjadi di Kosambi saja, sebelumnya juga sudah beberapa kali terjadi.
Pertanyaannya secara spesifik artinya ini berkaitan dengan pengaturan bagaimana zonasi, pendirian.
Tidak hanya izin ya terkait dengan pendirian.
Kalau kita lihat contohnya di Kosambi hanya berjarak 50 meter dari sekolahan, dikelilingi permukiman pada penduduk.
Zonasi yang tepat yang secara proper.
Harusnya seperti apa, Kang Yayat?
Yang pertama begini, kalau berdasarkan peraturan zonasi itu harus ditetapkan.
Kalau zonasi kegiatan industri itu dilarang di kawasan permukiman.
Kalau di kawasan permukiman jika ada usaha, itu usaha-usaha yang terkait dengan home industry.
Usaha-usaha makanan dalam skala skala rumah tangga.
Tapi kalau udah ada karyawan, ada zona yang lebih besar lagi, peruntukannya adalah peruntukan.
Di kawasan industri, tidak boleh bercampur.
Nah, yang menjadi pertanyaan adalah kalau sekolah dan gudang mungkin dalam konteks kedekatan fungsional itu tidak ada.
Tetapi dalam konteks keamanan lingkungan mungkin tidak ada persoalan kalau itu gudang.
Tapi juga perlu hati-hati, gudang apa yang disimpan di sana.
Apakah gudang gudang zat kimia, gudang gudang zat berbahaya, atau gudang gudang yang punya potensi ledakan besar.
Nah, yang menjadi pertanyaan dan perlu kita soroti adalah pada persoalan ketika gudang berubah menjadi pabrik.
Itu berarti harusnya secara prosedural harusnya ada izin ulang begitu kan?
Iya, itu namanya sertifikasi layak fungsi bangunan.
Ketika bangunan saya yang tadinya gudang dirubah menjadi pabrik, tentu ada alat penyimpanan bahan bahan kimia.
Di dalam prosedur tertentu itu dikatakan jika barang itu berbahaya, mudah terkontaminasi dengan cahaya.
Dengan air atau dengan panas dan sebagainya dan mudah terjadi ledakan, seharusnya gudangnya memenuhi syarat-syarat keamanan atau pabriknya tersebut.
Tetapi kalau misalnya syarat itu tidak terpenuhi, itu ada unsur kesengajaan atau kelalaian.
Nah, yang lain yang perlu dicek adalah apakah pengamanan, pengawasan dari Dinas Tenaga Kerja terkait unsur-unsur keselamatan kerja itu dijalankan atau tidak.
Kalau tahu misalnya di situ memperkerjakan, mohon maaf nih, apakah itu tenaga kerja di bawah umur atau sudah memenuhi standar keterampilan bekerja atau tidak?
Yang kedua, apakah di dalam bekerja di sana itu para pekerjanya dilindungi nggak dengan alat alat keselamatan?
Misalnya satu, baju, rompi, helm, ataupun masker supaya mereka terlindungi.
Kalau itu tidak terpenuhi, itu bermasalah.
Yang lebih parah lagi jika.
Pengusahanya melalaikan karena dianggap itu sebagai cost, menjadi beban, sehingga merugikan biaya produksi.
Nah, ujung-ujungnya akhirnya bekerja secara serabutan atau bekerja di bawah standar.
Inilah yang kita lihat.
Satu yang perlu dicermati adalah satu, apakah ada penyimpangan dari struktur fungsi bangunan yang digunakan.
Kedua, apakah jenis izin industri atau jenis pabrik yang dikembangkan itu jenis yang nyaman dengan lingkungan atau tidak.
Yang ketiga, apakah
Dalam bentuk struktur pengamanan bangunan itu, bangunan betul-betul melindungi karyawannya.
Nah, baru yang terakhir adalah bagaimana pengawasan, bagaimana pengendalian dan pemantauan yang dilakukan.
Ini yang harusnya dicermati.
Jadi Pak Bupati jangan sekedar berbicara tentang proseduralnya, tetapi tidak dilakukan pengawasan atau tindakan jika terjadi pelanggaran di dalam.
Oke, itu kemudian yang menyeret aspek-aspek lain ketika berbicara.
Terkait kasus Kosambi ya.
Ada kesusahan proses evakuasi, artinya tidak disediakan jalur emergency exit begitu.
Yang ketika artinya gini, industri-industri yang semacam ini kan industri pabrik kembang api, kemudian petasan.
Ini kan industri-industri yang berpotensi bahaya kan, Kang Yayat ya?
Jadi begini, kalau industri itu industri yang berbahaya, punya potensi ledakan, itu dikelola secara kelembagaan informal atau formal.
Ini jangan-jangan mengelola barang-barang berbahaya, tapi cara pengelolaannya cara-cara yang masih tradisional, konvensional, non standar.
Jadi kalau misalnya dilihat dari ledakan yang terjadi, itu eksplosif kayak ledakan bom.
Yang menjadi pertanyaan bagaimana dia menyimpan bahan-bahan berbahaya sehingga terkontaminasi, merembet, kemudian tidak ada pemisahan ruang, tidak ada zona yang memisahkan antara ruang pekerja dengan zona.
Kalau kita misalnya menyimpan alat-alat misiu ya, misalnya gudang persenjataan, itu sudah dipilah.
Mana gudang yang mungkin punya potensi eksplosif itu dengan jarak tempat orang tinggal atau tempat orang melakukan aktivitas lain.
Kalau ini merapat dekat dalam satu lokasi, itu mungkin ada ketidakpahaman dan ketidaktahuan atau kelalaian di dalamnya.
Dan Kang Yayat, di note saya juga ada Peraturan Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia nomor 2 tahun 2000.
Terkait dengan pengawasan, pengendalian, pengamanan bahan peledak, ini mengatur tentang izin perusahaan ya untuk memproduksi dan juga mendirikan gudang kembang api.
Artinya di kasus Kosambi ini perusahaan bersangkutan harusnya sudah mengantongi izin dari kepolisian daerah dan juga kepolisian Republik Indonesia kan?
Itu kan harus di, jangankan itu.
PT Pindad sebagai industri yang mengolah misalnya dinamit atau alat alat ledakan itu harus ada izin dari pihak kepolisian.
Dikhawatirkan kalau unsur kelalaian itu tidak ditaati, bisa saja itu bisa menjadi buat bom atau apa ya istilahnya bahan bahan berbahaya.
Nah, sekarang menjadi pertanyaan, harus dicek ke pabrik tersebut.
Apakah lisensi, rekomendasi, atau izin dari pihak kepolisian dimiliki atau tidak.
Kalau dimiliki itu adalah unsur pidana, kelalaian.
Yang kedua, dari aspek bangunannya, apakah bangunannya betul-betul dilindungi nggak?
Dengan syarat-syarat keamanan, keselamatan, dan kenyamanan dalam pemanfaatan.
Ketiga, dari aspek sisi tenaga kerjanya.
Apakah aspek aspek keselamatan kerja itu dijalankan atau tidak.
Yang paling menarik adalah ketika terjadi kebakaran, mengapa pintu gerbang tidak bisa dibuka?
Bagaimana prosedur pengawasannya?
Kalau isunya terkunci dari luar, mengapa bisa terkunci?
Kalau terkunci tidak bisa dibuka dari dalam, mengapa tidak bisa dibuka?
Siapa yang bertanggung jawab memegang kunci?
Itu kan harusnya diselidiki oleh pihak kepolisian.
Ini berarti selama ini ada kemungkinan pabrik tersebut sangat tertutup.
Atau lepas dari pengawasan.
Kalau misalnya pabrik itu bersifat terbuka, seharusnya pintu pun ada pengawal, pengawas, pemantau.
Jadi dengan demikian ini persoalannya nih.
Nah, baru yang kita lihat.
Dari potensi kejadian.
Kejadian bencana di situ, apa sebetulnya unsur-unsur yang menyebabkan ledakan itu semakin lebih parah.
Itu yang dikaitkan dengan mekanisme keselamatan, penempatan, pengaturan, dan penempatan barang.
Atau misalnya kalau ditanyakan tadi, Pak, ledakan itu terjadi dekat pintu katanya.
Berarti ada barang-barang yang siap dikirim keluar, tapi dalam menempatkannya ada kesalahan prosedural misalnya.
Sehingga orang tidak bisa melakukan evakuasi.
Keluar dari area tersebut misalnya.
Ini harus menjadi catatan karena juga masih ada kemungkinan ya.
Banyak sekali pabrik pabrik atau gudang-gudang kembang api di Indonesia ya.
Terima kasih Kang Yayat Supriyatna, pengamat tata kota.
Sudah bergabung dengan Connected karena waktu kita sangat terbatas.
Terima kasih sekali lagi Kang Yayat.
Sama-sama, terima kasih.